Sementara itu, Saudara, antrean kendaraan terpantau panjang di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak Cilegon, Banten.
Sejak Sabtu siang hingga Minggu pagi, antrean kendaraan pemudik memenuhi area dermaga eksekutif untuk mengantre memasuki kapal.
Antrean yang sebelumnya hanya terjadi di dalam area pelabuhan kini sudah mengular hingga area gerbang pintu masuk dermaga eksekutif.
PT ASDP mengantisipasi kepadatan kendaraan pemudik dengan menerapkan sistem penundaan melalui penyediaan beberapa titik penyangga.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, bagaimana pantauan arus mudik Lebaran di Pelabuhan Merak, kita akan tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV.
Ada Taufik Riyadi di sana. Taufik, selamat pagi. Kalau di Pelabuhan Merak saat ini kondisinya seperti apa, Taufik?
Dan juga saudara, memang berdasarkan pantauan kami pagi ini untuk kondisi di Pelabuhan Merak sendiri, khususnya di tempat saya berdiri di Dermaga 6 atau Dermaga Eksekutif ini lebih ramai dari kemarin.
Memang diprediksi oleh PT ASDP dan juga kepolisian bahwa tingkat ataupun puncak arus mudik di Pelabuhan Merak ini terjadi pada tanggal 6 April, namun sepemantauan kami ini pada tanggal 7 April hari Minggu pagi ini sudah sangat ramai.
Jika kita lihat, saudara, kemarin pada tanggal H-4 ataupun hari Jumat.
Memang diprediksi akan menjadi awal peningkatan kendaraan secara signifikan di Pelabuhan Merak.
Dan sejak Jumat malam memang penambahan kendaraan memang sudah terjadi, namun belum sampai ke pintu gerbang masuk di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak.
Dan dapat Anda lihat, saudara, di layar kaca Anda ini merupakan visual dari pintu gerbang Merak di Dermaga 6 atau di Dermaga Eksekutif.
Ini memang antrean di depan pintu gerbang eksekutif ini memang sudah terjadi sejak kemarin, yaitu tanggal 6.
April 2024 atau memang yang diprediksi sebagai puncak arus mudik.
Namun dapat Anda lihat sekarang ini antrean ini sudah memanjang sampai dengan Jalan Raya Pantura dan sampai dengan di kilometer 5 ke arah terminal maksud kami ke Pelabuhan Merak.
Dan juga memang saudara, berdasarkan data yang kami dapatkan pada puncak arus mudik tanggal 6 April 2024 ini total ada 29.000 kendaraan.
Yang melintas ataupun melalui Pelabuhan Merak dengan total peningkatan kendaraannya ini sekitar 6.
Dan memang totalnya saudara dari PT ASDP sendiri sudah melakukan beberapa antisipasi untuk kemacetan ini.
Di antaranya melakukan sistem penundaan atau delaying system.
Yang mana mereka menempatkan ada buffer zone ataupun titik-titik penyangga di 4 titik.
Lapakan Munich, dan juga Cikuasa Atas.
Taufik? Untuk puncak arus mudiknya sendiri pada tanggal 5 sampai dengan tanggal 7 April saat ini.
Dan berdasarkan data dari PT ASDP, ini untuk tiket sampai dengan tanggal 8 April pukul
Ini sudah terjual habis.
Jadi memang dapat dipastikan ini antrean kendaraan ini dapat terus terjadi sampai dengan tanggal 8 April nanti.
Dan juga untuk kuota tiket yang dijual selama masa mudik Lebaran ini.
Ini PT ASDP ini menjual sebanyak 24.000 tiket perharinya.
Dan untuk dari tanggal 6 sampai dengan tanggal 8 ini sudah terjual habis.
Jadi memang sudah terjual hampir sekitar 75 ribu dari tanggal 6 sampai dengan tanggal 8.
Dan juga saudara, untuk kemacetannya sendiri ini berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Kemacetan ini sudah terjadi sampai dengan kilometer 9.
Dan memang untuk kemacetannya ini sendiri, pihak dari ASDP ini berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Selain memperlakukan sistem penundaan ini melakukan screening ataupun pengecekan terhadap tiket yang dipunyai oleh para pemudik.
Jadi memang ini pemudik ini ada beberapa masalah yang menyebabkan.
Semakin parahnya kemacetan di antaranya adanya pemudik yang belum memiliki tiket memaksakan atau nekat pergi ke Pelabuhan Merak.
Dan juga untuk yang belum memiliki tiket, memang banyak juga yang memaksakan pergi ke Pelabuhan Merak.
Selain itu juga, saudara, pihak dari kepolisian mengatakan saat ini per malam tadi atau per
Sabtu malam ini sudah memberlakukan kebijakan memindahkan atau mengalihkan kendaraan ke Pelabuhan Ciwandan Merak bagi mereka yang tidak memiliki tiket.
Dan kemarin juga, saudara, berdasarkan informasi yang kami dapatkan untuk exit tol Merak ini macet kurang lebih selama 5 jam dengan total kepanjangan macet ini selama ataupun sepanjang 19 km.
Dan untuk data yang kami dapatkan,
Saudara, dan saat ini saya akan melakukan wawancara dengan salah satu pemudik yang akan menuju Pelabuhan Merak.
Ibu Tika dari Serang.
Ibu Siti boleh diceritakan ini mau mudik ke mana nih, Bu?
Ini Ibu bisa diceritakan nggak nih perjalanannya ini udah kayak gimana nih Bu, macet ataukah lancar?
Macet parah, macet terus berhenti-berhenti.
Berhentinya dua kali sampai di pom bensin segala, soalnya nggak bisa bener.
Iya. Perjalanannya kira-kira udah berapa lama nih, Bu, kalau boleh tahu? Udah.
Terus untuk ibunya sendiri ini sebelumnya udah tahun-tahun lalu mudik juga nggak sih, Bu?
Tapi dulu aku pakai.
Untuk tipsnya ini gimana nih, Bu, untuk menjaga perjalanan ini panjang.
Ya, kalau lelah mending istirahat dulu.
Apalagi yang mengendarai.
Ibu sendiri ini di eksekutif jadwal keberangkatannya?
Iya, soalnya dari kemarin udah habis semuanya.
Berarti emang sengaja memilih perjalanan lebih awal? Menghindari kemacetan. Iya.
Selamat melanjutkan perjalanannya kembali.
Ya, saudara, memang tadi begitu pernyataan dari salah satu penumpang ataupun pemudik yang ingin melalui Pelabuhan Merak.
Ini memang mengaku sudah melakukan perjalanan dari Serang, Banten sampai dengan Pelabuhan Merak ini kurang lebih.
Selama 7 jam. Dan memang seperti yang dikatakan oleh pemudik tadi, memang terdapat beberapa titik.